Ubur di Sayabulu, Kota Serang, Banten dihentikan polisi.
Pimpinan kelompok tersebut percaya bahwa mereka utusan Tuhan untuk menyampaikan pesan kerajaan ubur-ubur.
Kepolisian Resor Serang Kota mendatangi sejumlah rumah yang dijadikan tempat berkumpul kelompok Kerajaan Ubur-Ubur.
Di Jalan Sayabuluh, Kecamatan Serang, Kota Serang, Banten.
Polisi menghentikan aktivitas kegiatan dan ritual yang dilaporkan telah membuat resah warga sekitar.
Dari keterangan yang didapat, terduga baru pindah 2 tahun lalu.
Dan selalu melakukan kegiatan ritual pada setiap malam Jumat di rumahnya bersama puluhan pengikutnya.
Warga tidak pernah tahu persis kegiatan tersebut.
Tapi mencurigai terduga yang dikenal sebagai paranormal itu menyebarkan paham yang sesat.
Untuk mengantisipasi tindak anarkistis warga,
Pihak kepolisian yang dibantu para ulama melakukan pemanggilan terhadap dua terduga pemimpin kelompok Kerajaan Ubur-Ubur.
Yaitu SN dan NS, serta menyita barang bukti struktur organisasi kelompok tersebut.
Secara umum mereka mengatakan bahwa mereka Muslim.
Namun kalau kita lihat, kita pelajari video-video yang beredar di media sosial, Facebook.
Memang agak sedikit.
Tidak lazim, ya, tidak lazim atau berbeda dari kebiasaan kita orang Muslim.
Saat ini terduga dan barang bukti struktur organisasi kelompok tersebut dibawa ke Mapolres Serang Kota untuk dimintai keterangan.
Polisi akan mengkaji kasus ini lebih dalam bersama Majelis Ulama Indonesia.
Dari keterangan sementara, terduga mengaku utusan Tuhan untuk menyampaikan pesan dan menganut paham kerajaan ubur-ubur.
Adi Mazda, Serang, Banten.